Iya betul, nanti Naila ke sini.
Tante Michi emang sengaja nitipin Ella di sini.
Sampai urusan pekerjaannya Tante Michi selesai.
Yeay, aku ada teman.
Hmm, dong, seneng ya.
Tapi kalau ada teman.
Adanya jangan sampai dilupain ya.
Aku nggak akan lupain Dede.
Nanti kita main bareng-bareng.
ini terlalu agak dmg kok
kakak anak aku disilisihooo
gimana dasar anak listenin'
Insya Allah.
Udah nungguin aku dari tadi ya?
Iya, kan ada aku di sini.
Pokoknya mama semangat.
Ini Rena juga bawain sesuatu buat mama.
Kok Rena manis banget bikin ginian untuk mama.
Cepat sembuh Oma Sarah.
Lucu banget, Pa.
Ndin, Mama boleh video call sama Rena sekarang?
Bentar ya, aku telepon dulu.
Michi, itu Naila ketiduran sama Askara tadi pas main.
Kecapean main ya dari tadi ya.
Tadi emang udah agak cranky sih.
Mbak Kiki nungguin mereka di kamar ya.
Ya udah boleh.
Ntar takutnya gelundung.
Kayaknya Naila nyaman tuh udah bobo sini.
Tante juga seneng banget kamu ada di sini.
Ya. Ya, kayaknya aku harus lebih sering datang ke Indonesia deh, Tante.
Ya supaya Rena, Askara, Naila juga semakin dekat.
Buktinya sampai tidur bareng.
Tidur bareng.
Nggak perlu waktu lama-lama, langsung udah klop aja tuh anak-anak.
Ya mungkin ya kali aja nanti pengobatannya Angga bisa move to Indonesia ke sini ya.
Ya, aku juga ngarepnya gitu.
Gambar apa sih, Reina?
Eh, sebentar, sebentar, sebentar ya.
Tante angkat telepon dulu.
Waalaikumsalam, Din. Kenapa, Din?
Mah, aku mau minta tolong Mama Sarah mau video call sama Rena.
Oh, oke, wait, wait, sebentar.
Sayang, Reina sayang, ini ada Oma Sarah wants to talk to you.
Kamu manis banget loh bikin ini untuk Oma. Oma udah lihat.
Ini Rena yang bikin kan?
Oma, tadi ada Naila sama Tante Michi. Sekarang mereka ada di sini.
Oma bicara sebentar sama Tante Michi ya.
Halo Tante Sarah, gimana keadaan Tante sekarang?
Ya begini kabarnya. Malam ini Tante mau melakukan operasi transplantasi hati.
Ya, Michi doain yang terbaik buat Tante Sarah ya.
Terus kamu ke Indonesia sebenarnya urusan apa?
Sebenarnya aku sekalian ada urusan di sini sih, Tante.
Jadi makanya aku sekalian ajak Naila ke sini.
Tapi ya Angga sendiri masih di sana untuk melakukan pengobatan.
Iya, pokoknya kita semua di sini akan doain mama. Mama yang di dalam sana, mama harus semangat.
Semuanya akan baik-baik aja kok.
Tapi habis ini mama jangan tegang lagi.
Seperti Andin bilang, yang doain mama banyak.
Sudah siap ke ruang operasi, Bu Sarah?
Bismillah ya, Ma.
Mama harus semangat.
Kita akan selalu ada di sini.
Aku, Ma, untuk selalu doain mama.
Tetap optimis ya, Ma.
Semua doa untuk
Ini atas tembok.
Indah sudah bahagia sekarang.
Walaupun Indah sudah tiada, tapi di akhir hidupnya dia bisa bermanfaat bagi orang lain.
Ma.
tidak tidak tidak
Apakah Mas dan Mbak ini anggota keluarga dari pendonor?
Iya, Pak, kami orang tuanya.
Perkenalkan, saya Aldebaran.
Sebelumnya saya mau mengucapkan terima kasih kepada Mas dan Mbak.
Terutama untuk putrinya yang sudah mau mendonorkan hatinya untuk mertua saya.
Saya sebagai perwakilan keluarga sangat amat mengucapkan terima kasih sekali.
Isi. Saya mau Iya. Pak, saya suaminya Sarah.
Terima kasih Ibu, Bapak, atas kebaikan putri Bapak.
Udah menolong istri saya.
Saya sangat terima kasih.
Semoga Ibu Saras segera lekas sembuh.
Kami permisi dulu.
Saya mau menenangkan istri saya dulu. Iya, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih. Terima kasih. Ya.
sekali lagi saya mau ucapkan terima kasih
Bye.
Sebenarnya sempat khawatir.
Karena Bu Sarah kondisi akan semakin melemah.
Waktu itu sempat pingsan di sini.
Makanya segera dilarikan ke rumah sakit.
Segera mendapatkan donor.
Makanya dilakukan operasi ini.
Ya, tapi emang operasi transplantasi itu emang.
Operasi yang besar sih, Tante.
Ya pokoknya semoga semuanya baik baik aja.
Moga-moga semuanya baik-baik aja sih.
Emang gak ada yang ngabarin tante sama sekali?
Ini udah berapa jam ya?
Mungkin operasinya belum selesai kali.
Begitu operasinya selesai.
Mereka akan ngabarin.
Kasih kabar yang.
Buat kita semua ya.
Insya Allah ya.
Kan si Nela udah tidur di sini.
Kamu kenapa gak nginep aja?
Kasian loh dibangunin.
Ya, tapi gimana ya, Tante?
Better kita pulang aja deh berdua.
Biar gimana pun juga pasti.
Naila tuh lebih nyaman tidur.
Di rumahnya sendiri.
Tidur di sini aja, Tante.
Aku aja belum main dari tadi sama Naila.
Sini kamar banyak.
Nanti tinggal disiapin.
Kak, bentar ya, Kak, ya.
Daripada kamu di sana.
Cuma berdua gitu loh.
Ya, tapi gimana ya, Tante?
Mending pulang aja lah.
Bisa ke sini lagi kan?
Kamu udah beresin kamar tamu?
Mbak Mici tinggal langsung nempatin aja.
Pulang aja lah tante ya.
Yaudah, next time aja nginep di sini.
Daripada berdua di sana.
Pengennya juga gitu.
Cuman kan biar gimana pun.
Lebih nyaman kan rumah sendiri.
Oke lah kalau gitu ya.
Yang penting di sini kamar sudah disiapkan.
Besok-besok bisa ke sini lagi kok.
Iya, nginep ya, Mbak.
Aduh, ini kok gandengan terus gini.
Udah makin deket ya.
Seneng ya main sama Kakak Rena ya?
Tante kan udah biasa juga nyetir malam-malam.
Kalau lagi pulang praktek dari rumah sakit.
Ya sih, tante lupa kamu.
Kamu warga Jakarta juga ya.
karena kamu udah lama di luar
Salim dulu sama Oma Rosa.
Nanti sering sering main main ke sini ya.
Kakak Rena.
sampai ketemu lagi
Sampai ketemu ya.
Hati-hati di jalan ya.
lalu dulu ya
Mau setirin?
Aduh, enggak, Bu, enggak, Bu.
Jangan lupa seatbelt ya.
Apa, duduk aja Pak, istirahat Pak.
Duduk dulu.
Di sini aja.
Apa mau tunggu siapa nanti?
Ada yang mau keluar.
Mungkin kasih kabar atau apa.
kau patuh gue sini aja gak apa apa

Kok belum selesai-selesai juga sih?
Kan operasinya.
Cukup.
Jadi butuh waktu.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Berikanlah kelancaran ya Allah.
Istri hamba ya Allah.
Ibu dari anak-anakku ya Allah.
Sehatkanlah dirinya ya Allah.
Agar bisa kembali.
Berkumpul bersama kami ya Allah.
Dalam keadaan sehat.
Tolong selamatkan mama.
Sehatin mama ya Allah.
Untuk lebih membahagiakannya.
Bagaimana operasinya, Dok?
Alhamdulillah, Pak, operasinya sudah selesai.
Dan berjalan dengan lancar.
Transplantasi pun sudah dilakukan.
Dalam 1 jam ke depan kita masih terus observasi ya, Pak.
Semoga tubuh Bu Sarah bisa menerima organ barunya.

Kalau.
Sebaiknya kalian pulang aja.
Kalian istirahat, kalian kan.
Udah capek.
Tadi udah rame rame ulang tahunnya.
Aku mau tetap di sini aja.
Mau tunggu aja sampai hasil observasi lah.
sampai dokter bilang kalo mau baik baik aja

Dokter tadi kan bilang ada preeklamsia juga.
Harus banyak istirahat juga ya.
Mama juga pasti pengen kamu sehat kok.
Pengen anak kita juga sehat.
Pulang dulu ya.
Kita pulang aja ya, Mbak.
Kan ada gue sama papa di sini.
Nanti dikabarin kok.
kamu pulang aja ya
papa juga istirahat
Saya tahu perasaan kamu.
Tapi situasinya juga.
Sedang darurat semuanya.
Dan tidak bisa dihindari.
Kamu pun juga perlu istirahat.
Dan ternyata benar kan.
Mau bagaimanapun kamu sosokan gak capek.
Tapi sekarang aja kamu langsung tidur di mobil.
Alhamdulillah sudah selesai operasinya, Ma.
Sejauh ini berjalan baik.
Semoga seterusnya begitu ya, Ma.
Hati yang ditransplantasikan bisa menyatu dan support kamu, Ma.
Insya Allah kamu akan baik-baik aja.
Sehat sehat ya, Mak.
Supaya kamu juga bisa lihat anak ketiganya Andin nanti kalau lahir.
Cepat sembuh ya sayang ya.
Selamat pagi, Dok.
Saya periksa kondisi Bu Sarah dulu ya.
Sejauh ini kondisi Bu Sarah terlihat cukup baik, Pak.
Alhamdulillah Ibu kuat untuk menjalani transplantasi ini.
Kita akan terus pantau kondisi Ibu Sarah ya, Pak.
Nanti kalau memang keadaannya cukup membaik.
Kita akan pindahkan ke ruang rawat.
Sekarang kamu di mana?
Katanya mau flight ke Indonesia ya?
Iya, ini aku udah di Jakarta kok. Kenapa?
Sama dong, aku juga di Jakarta.
Nanti kita ketemuan ya.
Tapi nanti pas aku agak senggang sedikit ya, soalnya aku sengaja datang ke sini kan memang karena ada urusan rumah sakit.
Nanti aku kabarin lagi.
Oke siap, nanti kabaran ya.
Ya udah aku masuk dulu ya, ada Naila di dalam.
Oma, nanti Naila ke sini ya?
Iya betul, nanti Naila ke sini.
Tante Michi emang sengaja nitipin Ella di sini supaya bisa main-main sama kamu sampai urusan pekerjaannya Tante Michi selesai.
Yeay, aku ada teman.
Hmm, dong, seneng ya.
Tapi kalau ada teman, adanya jangan sampai dilupain ya.
Iya, Ma. Aku nggak akan lupain Dede. Nanti kita main bareng-bareng.
Terus gimana kabar mama?
Alhamdulillah baik-baik aja kok, Ma.
Operasinya berjalan lancar ya.
Oke, syukurlah kalau gitu.
Karena kan memang ini termasuk operasi besar ya, dan Michi juga bilang lumayan complicated.
Jadi senang sekali bisa dengar kondisinya Mama Sarah stabil.
Ibu, kalau Tante Sarah kondisinya udah stabil berarti tandanya udah sembuh dong, Bu?
Harusnya sih ya kalau misalnya kondisinya stabil sih ya insya Allah cepat sembuh ya.
Pasti, Bo. Seneng saya dengarnya juga.
Karena saya sempat khawatir juga sama kondisi Bu Sarah.
By the way, kalian sampai rumah jam berapa sih?
Kok mama gak?
Subuh tadi.
Kamu kelihatan capek gitu.
Udah makan yang banyak.
Operasinya agak lama soalnya.
Ya tadi yang Michi bilang operasi besar soal.
Terus kamu udah jadi periksa kandungan kamu?
Udah diperiksa.
Malah aku sama Mas Al juga udah denger detak jantungnya ya.
Korea.
Aku juga mau dong mendengar detak jantung adik.
Ya nanti berarti kalau mama periksa lagi, Rena papa.
Bayi lagi deh.
Tapi kayaknya kita belum beli peralatannya deh.
Kita harus beli nih.
Oh ya ampun, masih kecil, Din.
Masa udah mau belanja aja.
Ih, kan mumpung ada waktu.
Apa ngeluarin hobi belanja nih?
Udah lama nggak belanja ya, Bu.
Boleh lah, boleh.
Jadi kan mumpung ada waktu.
Takutnya mas al kan sibuk kan.
Soalnya balik kerja lagi udah banyak agendanya susah.
Aku juga mau pilih baju buat adek.
aku juga mau pilih baju buat adek

assalamualaikum kakak helena
Kakak Alena.
Ya ampun, ya ampun.
ya ampun ya ampun ya ampun
Ya ampun.
Sini, sini, sini, sini, sini.
Lucu amat sih itu.
Kenalan dulu dong.
nih ini ketemu
Kenalan dulu dong.
Aduh, dia.
Tadi rewel, mau nangis terus.
Capek juga kali, Din.
Ada boneka tuh. Ada boneka.
Aku berangkat kerja dulu ya.
Berangkat kerja dulu ya.
Aku kalau gitu sekalian ke rumah sakit juga ya.
Terus kamu sama siapa?
Naik taksi aja sih paling.
Aduh, kayaknya gak usah deh, Din.
Soalnya habis dari rumah sakit aku juga pengen sekalian ketemu teman aku yang emang lagi ada di Jakarta.
Ya, tapi taksinya udah di depan.
Tadi aku udah pesen.
Ya udah kalau gitu.
Gitu ya. Kamu di sini main.
Iya, main ya sama Oma sama Kakak Reina.
saya berangkat dulu ya
eh mau berangkat ya
Rena baik-baik ya.
Nela, om berangkat.
Umi berangkat dulu ya.
Ini duduknya.
Oma nih lagi empuk.
Selamat siang, Ibu.
Alhamdulillah, saya cukup senang Ibu sudah sadar pasca operasi.
Saya periksa ibu dulu ya.
Sekali lagi, alhamdulillah ya, Bu.
Ibu sudah membaik dan nanti bisa dipindahkan ke ruang perawatan.
Gimana perasaan Ibu sekarang?
Perasaan saya lebih baik sih dari sebelumnya.
Nggak ada yang lebih bahagia, Ibu, selain mendengar pasien saya keadaannya cukup membaik.
Suster, pemeriksaan selesai.
Tolong panggilkan keluarga pasien masuk ke dalam.
Pemeriksaan Ibu Sarah sudah selesai.
Bapak Ibu silahkan masuk lagi karena dokter akan bicara.
Bagaimana kondisi istri saya sekarang?
Bapak Ibu tenang saja karena kondisi Ibu Sarah baik-baik saja.
Silahkan masuk, Pak. Iya.
Alhamdulillah ya Pak, Bu Sarah sudah bisa dipindahkan ke ruang perawatan karena kondisinya sudah membaik dan stabil.
Tapi walaupun kondisi Bu Sarah sudah membaik, Pak, keadaannya akan terus kami pantau untuk melihat bagaimana adaptasi beliau terhadap organ barunya.
Pemantauan ini butuh waktu berapa lama, dok?
Kurang lebih butuh waktu 6 bulan sampai 1 tahun pasca operasi, Pak.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak. Bu.
Saya mau melapor, Pak, tentang update penjualan kita.
Bisa lihat mungkin ya untuk sampai sekarang kondisi market dan tren produk kita terhadap konsumen masih bagus, Pak.
ya alhamdulillah bagus
Masih tidak terkalahkan dari brand lain.
Oh ya Pak, saya mau tanya.
Apa kita masih bersaing dengan produk?
Luka, Pak.
Masalah bersaing ya tetaplah.
bukan cuma sama molpap sama produk skin care yang lain juga
meskipun abimbo ada teman saya

ya betul pak

jadi oke ini edukasi
terima kasih banyak banyak pak amin
terima kasih banyak

sampai jumpa lagiord